Permukiman warga di Cipinang Melayu, Jakarta Timur hingga Minggu malam masih terendam banjir.
Ketinggian air mencapai 1 meter.
Selain intensitas hujan yang tinggi, banjir juga disebabkan oleh meluapnya air di aliran Kali Sunter.
Akibat banjir, sebagian warga memilih mengungsi.
Warga, sebagian sudah ada.
RW 3 di Masjid Al Mukarrobin.
Kalau di RW 4 biasanya di Masjid Gunung.
Sementara di Jawa Barat, ratusan rumah di Komplek Perumahan Jati Bening Permai Pondok Gede Kota Bekasi terendam banjir Minggu sore.
Ketinggian air mencapai 1 meter.
Menurut warga, selain intensitas hujan yang tinggi, buruknya drainase yang mengarah ke kali sebelah perumahan menjadi penyebab utama.
Penyebab utamanya dari perumahan Jati Bening Tol.
Dulu itu kali itu diperkecil sama Jati Bening Tol.
Kecil bagi dua, akibatnya banjir begini.
Di Sulawesi Selatan, puluhan rumah warga di Kecamatan Bacukiki Barat
Kota Parepare terendam banjir Minggu malam.
Ketinggian air bervariasi antara 30 cm hingga 1 meter.
Menurut warga, banjir sudah ketiga kalinya terjadi di awal tahun 2020.
Selain itu sampah, air pasang juga memang naik, pasang air laut pasang. Iya. Ini.
Ini dalam satu tahun ini sudah berapa kalinya banjir di sini, Pak?
Warga berharap pemerintah setempat bisa mengambil langkah dengan membersihkan.
Drainase dari sampah agar permukiman mereka tidak lagi menjadi langganan banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.